Udah ngaku aja kalau memang ada ular di situ. Emang ada ular, Ustaz.
R. Ternyata Ustadz Musa takut juga ya. Enggak takut, takut apa?
Ustadz Musa takut ya? Enggak, apa yang ditakutin sih? Rasa takut. Satu-satunya hal yang Ustadz Musa takuti itu adalah kehilangan.
Ustazah Abel. Selebihnya nggak ada yang usah takuti. Sebentar, Pakde mau nanya. Kalian ini mau ke mana? Kita mau ambil.
Air ke dapur air. Jangan. Di dapur itu ada ular besar. Ular besar.
Jadi kalian semuanya usahakan jangan ke dapur dulu. Benar. Masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk.
Ularnya ke sini loh. Ayo cepat, cepat. Pakde, sekarang kita terusin pekerjaan kita yang tertunda tadi. Apaan tuh? Lari. Pak Srikiti.
Sekarang kita cek kamar santriwan dulu ya. Lah, emang Ustadz yakin kalau ular ada di sono?
Enggak yakin sih, cuma memastikan aja kalau anak santri itu semuanya aman.
Aduh, kenapa jadi mereka senam begini?
Ngapa lari berkencang-kencang banget? Mana-mana napas ngap-ngapan kayak mujar habis.
Simpanin. Kayak nggak tahu aja. Ke Kendari lewat pasar Krukut. Cakep. Kita lari karena takut. Itu dia. Coba aja bayangin.
Kita ketemu ular itu gede banget. Luasnya sekitar 90 meter, tingginya 4 meter, kamar mandi dalam, air.
Nyambung. Badannya belang, kupingnya lebar, belalainya panjang. Nah, itu namanya tapir. Gajah, gajah, gajah, gajah. Iya.
Gajahnya pakai kaos tulisannya panggil aku tapir. Kenapa nggak ditangkap?
Kan tadi sudah bilang. Ke Kendari lewat pasar Krukut. Cakep. Kita lari karena takut. Jadi takut.
Oh gitu ya. Oh.
Ular juga nggak tahu kalau kita takut.
Ya udah, ularnya di mana?
Ini ngapa jadi kagak?
Ustadz yang kompak.
Ustadz yang nunjuk.
Gitu kali.
lebangan gitu sih
Tinggal lagi aja.
Oh, mau ala detektif.
Kalau bisa kita mulai sekarang.
Ade, ini sebetulnya kita nyari ular.
Ntar ular denger.
Iya, manggil.
di bahu saya
Ini cuma serbet.
Lagian itu serbetnya positif. Oh.
Sebetulnya positi.
Cuma serbet doang.
Saya tuh sebetulnya nggak takut sama ular.
Ini serbet punya keanehan nih.
Kalau dia nempel di bahu.
Bawaannya pengen teriak.
Bukan serbet biasa loh.
Pakde nggak percaya?
Coba taruh di pundak.
Kalau nggak teriak.
Serba tiga masalah.
Kalau pengen lihat ular gak?
Bisa aja Pak Ustadz.
Kenapa sih berisik banget?
Tadi aku mimpi.
Aku dikejar-kejar ular.
Nangis. Betul itu Sobri.
Mimpi buruk itu berasal dari setan.
Makanya sebelum tidur itu.
Ayat terakhir Al-Baqarah.
Nah, lalu itu.
Pasti dijaga sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Betul tidak, Kal?
Balik kasur masing-masing.
Udah ngantuk nih.
Nanti kalau aku tidur.
Benar juga sih.
Eh, nggak boleh.
Naik ke sini kan.
Nggak boleh kan ini masih.
Tapi kan ini kasur aku.
Tidur, tidur yuk. Ya.
Aku tidur di mana?
Ini.
Udah deh, gak usah berisik.
Aku tuh ngantuk tau nggak?
Semalam tuh aku gak bisa tidur.
Dikira kita enggak.
Aku tuh begadang.
Emang kamu aja yang bergadang.
Kita juga bergadang nih.
Siapa suruh ngikutin aku?
Ini ada kamar masing-masing.
Kamu ngapain sih di sini?
Enggak mau.
Duh, ada apa sih ribut-ribut Indra Lukman?
Iya deh tuh.
Kok kayak ular ya? Hah? Ular? Mana?
Ular. Iya loh, kayak ular. Mana? Mana? Itu loh. Mana? Itu. Itu. Mana? Wah! Ular. Itu. Ah! Ular.
Tausiah.
Apa? Aduh.
Astagfirullahaladzim. Emang trio.
Seradak suduk.
Udah, ngaku aja kalau memang ada ular di situ. Emang ada ular, Ustaz.
Cuci udah. Orang mah aja nggak usah mengkerut, tadi nggak ketemu. Ah, gimana ya Pakde ya? Ayo itu cinta banget tuh.
Kapan ya? Baru di sini.
Udah demen banget sama Ustadz. Lah saya udah lama juga kagak ada rasa sama sekali.